Ini lain lagi.
Seorang pria diduga anggota TNI terekam menghajar wanita petugas SPBU di Tanjung Morawa, Medan, Sumatera Utara.
Aksi kekerasan ini tak ayal menuai kecaman dari netizen.
Dari tiga rekaman CCTV di akun Facebook Eris Riswandi, pelaku awalnya datang berboncengan dengan seorang wanita.
Namun pelaku dan wanita yang diduga istrinya tersebut disebut tidak mau antri saat akan mengisi bahan bakar.
Saat diperingatkan oleh petugas SPBU bernama Anggi Dwi Oktami Gultom, kedua pelaku malah naik pitam.
Tak puas cuma baku mulut, pria berhelm dan jaket hitam yang diduga anggota TNI bahkan mengejar dan berusaha menghajar Anggi.
Dalam video lain, sejumlah petugas SPBU dibantu sejumlah warga tampak berusaha menengahi kejadian.
Selain tiga rekaman CCTV, foto plat nomor anggota militer serta gambar wajah kedua pelaku juga turut diunggah di akun Lian Juntak Part 2 yang ternyata adalah tunangan petugas SPBU tersebut.
Lian Juntak Part 2 selaku pengunggah awal video sudah menghapus materi video bertanggal

Hari ini, Lian Juntak mengunggah keterangan tengah memenuhi panggilan pihak Detasemen Polisi Militer lengkap dengan penanda lokasi Denpom Medan.
Melalui akun resmi di Facebook, Kepala Penerangan Daerah Militer 1 Bukit Barisan Letkol Infantri Roy Sinaga mengklarifikasi kejadian tersebut benar terjadi di SPBU Tanjung Morawa.
Menurut Kapendam 1 Bukit Barisan, pihaknya tengah mempelajari permasalahan ini.
Kodam 1 Bukit Barisan juga meminta maaf.
Atas kejadian yang telah viral ini dan berjanji akan menindak anggota TNI yang terlibat. Nah, jadi ingat ya, hati-hati berperilaku, apalagi jejak digital tidak